Pihak yayasan juga melakukan upaya-upaya dengan berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait sehingga kecelakaan kemarin bisa ditangani dengan baik dan cepat.
Alhamdulillah siswa yang selamat telah diterima dan disambut langsung oleh Pak Wali Kota dini hari.
Dan mudah-mudahan mereka diberikan kekuatan atas musibah ini.
Dan Pak Wali Kota juga sudah menerima langsung tadi pagi ya Pak.
Siswa yang luka-luka sudah ditangani dan dirawat di Rumah Sakit Bhayangkari ya Pak, Brimob.
Dan ada 3 orang yang masih di Subang.
Terkait dengan jenazah yang wafat, pihak keluarga dan pihak yayasan sudah melakukan prosesi pemakaman.
Tadi setelah jenazah datang.
Pak Wakil Wali Kota juga sudah mengunjungi langsung untuk melakukan ucapan bela sungkawa kepada keluarga korban.
Jadi teman-teman, kami mohon doanya pihak yayasan dan pihak keluarga agar kami kuat menerima musibah ini.
Demikian pernyataan yang disampaikan oleh pihak yayasan.
Kami mohon doanya semoga pihak yayasan dan pihak keluarga kuat menerima musibah ini.
Mungkin ada pertanyaan nanti dilanjutkan.
Bisa disebutkan Bu nama-namanya korban ini yang meninggal siapa aja?
Terus yang luka-luka siapa, dirawat di mana aja.
Baik, korban yang berangkat kemarin totalnya ada.
Itu acara perpisahan sekolah.
Untuk di mobil itu sendiri berapa banyak, Bu, totalnya?
Total dalam satu bis itu dari 157 dibagi 3 bis.
Ini kegiatan rutin sekolah atau seperti apa sih, Bu?
Kegiatan tahunan ya, Pak.
Jadi wajib diikuti oleh siswa ya, Bu? Itu udah melalui kesepakatan sih antara.
Siswa dengan guru. Nah, Bu.
Perihal bus ini.
Apakah melalui satu PO yang secara resmi atau di luar itu?
Ya, dilakukan dengan resmi, Pak.
Dari luar kota atau dari Depok sini juga.
Bu.
Kalau tidak sama setiap tahun, kenapa membeli PO itu di tahun ini?
Yang kedua tadi kan Ibu bilang PO-nya resmi.
Tapi dari pihak pemerintah itu dikonfirmasi kalau busnya.
Murid yang mengatakan kalau misalnya yang pemberangkatan kemarin itu tidak sesuai dengan hasil rapat.
Dengan wali murid, katanya wali murid meminta untuk kondisi busnya untuk diperiksa lagi.
Karena mengingat ada kondisi kecelakaan di SMP Perjuangan sebelumnya.
Sebenarnya sih tidak terkait ya dengan kejadian yang lalu.
Karena kejadian ini kami sudah sepakati, Mbak, untuk berangkat.
Awalnya sih kami udah merasa cukup layak untuk memberangkatkan dengan bis ini gitu.
Pertimbangannya apa, Bu, cukup layak?
dibilang kalau sudah pengecekan tapi ternyata dari pihak pemerintah tersebut kalau minta angkuh
Kalau misalnya itu ya.
kalau saya ingin menyampaikan kalau misalkan menurut saya pihaknya itu pendaranya cukup layak

Kalau misalkan mengklaim pihaknya itu kendaraannya cukup layak atau berapa, Bu, kepada pihak sekolah sehingga sekolah merasa.
Yakin untuk menggunakan PO ini, Bu, sebelumnya, Bu? Sebenarnya kami dari awal sudah merasa yakin dengan PO ini gitu. Kalau kami nggak yakin, kami nggak memberangkatkan di sini, Mas. Bu, Kami berusaha untuk memberikan yang terbaik untuk murid-murid kami. Bu.
Karena kan ini kan ada acara wisuda juga kan.
Acara wisuda sekaligus perpisahan kan.
Kenapa enggak di Jakarta itu kan banyak tempat-tempat yang biasa dijadikan tempat wisuda.
Dan itu juga kan hanya.
Ke Depok ini. Kenapa pilih ke Bandung?
Jadi tempat itu sudah disepakati sebelumnya antara wali murid, orang tua. Kami udah beberapa kali rapat ya Pak untuk menentukan tempat. Jadi tempat itu tidak sekonyong-konyong atau tiba-tiba ditentukan gitu Mas.
Jadi sudah diulang, disurvei, dan beberapa hal yang kami lakukan persiapan.
Bisa di breakdown nggak pengecekannya itu apa aja?
Izinnya ternyata sudah lewat.
Kami sementara ini fokus di musibah yang sekarang kami alami dulu.
Kami serahkan kepada pihak kepolisian untuk melakukan pengecekan.
Jadi fokus kami saat ini adalah kami menyelesaikan saat ini yang musibah yang kami jalani.
Sehingga semua berjalan dengan baik.
Kami komunikasi juga dengan keluarga korban. Bu, untuk keluarga korban.
Yang korban yang dirawat di rumah sakit, soal biayanya gimana, Bu?
Pemerintah Kota Depok sudah menanggung semua biaya.
Tadi kami sudah sampaikan juga ucapan terima kasih kepada pemerintah Kota Depok.
Karena Pak Wali sudah menyampaikan seluruh biaya insya Allah ditanggung oleh pemerintah Kota Depok.
Dari pihak yayasan santunan ke korban-korban ini karena kan banyak anak-anak ini yang menjadi tulang punggung nantinya.
Ya, kami akan fokus dengan tim kami.
Pak, dengan internal kami, insya Allah pembahasan itu akan kami lakukan dengan pihak yayasan.
Data konkretnya gimana, Bu? Meninggal berapa orang, luka berapa orang?
Meninggalnya 11 orang, satu orang guru, total yang ikut 157 orang.
Yang luka-luka ada berapa, Bu? Yang luka-luka sekitar 32 orang ya, 32.
Dari guru dan siswa berapa berapa, Bu, masing-masing, Bu?
Gurunya 3 orang ya Pak? Yang di kecelakaan yang 3 orang, yang meninggal 1 orang. Bu.
Ini pakai travel atau sekolah, pihak sekolah yang langsung panitianya?
Berarti nanti pihak travel yang akan bertanggung jawab atau?
Kami fokus dulu aja Pak dengan kejadian yang sedang kami lewati ini.
Jadi kami belum merencanakan apa-apa, kami fokus dulu sampai ini selesai gitu.
Tiga bus, Bu, yang dua PO yang sama, yang satu beda, itu gimana tuh, Bu?
Iya, nanti kami akan koordinasi dengan pihak terkait tentang hal ini.
Bu, bentuk kompensasi apa, Bu, yang diberikan pada keluarga korban meninggal?
Lagi Mas setelah ini. Jadi saat ini memang fokus kami hanya sampai prosesi pemakaman dan kami akan melakukan rapat pengurus setelah ini.
Bu, jadi berarti tadi yang 12 itu satu PO dengan yang berbeda dengan bus yang silakan Kami belum ngecek sih, Mas, karena.
Kami masih fokus tadi saya bilang, nanti kami akan koordinasi dengan pihak kepolisian.
Oh, jadi ini tiga bis Itu nggak ada pemberitahuan dari travel, Bu, soal perbedaan PO bus itu, Bu?
Yayasan atau sekolah, Bu, terkait perbedaan ini, Bu? Ya, nanti saya
Belum sampai di situ, Mas. Jadi kami memang karena dari kemarin kejadian ini belum.
Nanti insya Allah kami akan cek lagi.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya.